Pada Hari Raya Idul Adha, Anda mungkin akan menerima daging kurban, baik sapi ataupun kambing.
Tapi masih belum memutuskan akan diolah menjadi masakan apa.
Berikut ini tipsnya bersama Chef Afid Dwi Purwanto.
Daging sapi yang baru didapat sebaiknya jangan dicuci dengan air.
Karena akan terkontaminasi oleh kuman dan bakteri dari air tersebut.
Daging bisa langsung direbus dengan air mendidih dan membuang air rebusan pertamanya.
Chef Afit, sebenarnya apa sih tips buat kita nih yang pengen nyimpen daging kurban kalau memang belum pengen dimasak hari itu juga?
Oke, salah satu tipsnya adalah karena daging itu rawan mengkontaminasi dan terkontaminasi oleh bahan baku lain.
Jadi sebaiknya begitu kita menerima daging kurban itu kita taruh di semacam mangkok dan kita tutup dengan plastik penutup.
Jadi supaya dia tidak terkontaminasi.
Nah, tapi jangan ditaruh di freezer.
Taruhnya di chiller.
Paling nggak bisa punya waktu 2 sampai 3 hari sampai kita mau masak lagi.
Lalu, bagaimana membuat daging agar tidak alot atau empuk sebelum diolah menjadi masakan?
Anda bisa menggunakan pelembut daging atau meat tenderizer yang dijual di pasar atau swalayan.
Tabur pada daging dan diamkan selama 15 menit hingga setengah jam.
Lalu daging siap dibumbui atau dimasak.
Sebaiknya jangan gunakan palu daging.
Atau menusuk-nusuk daging dengan garpu.
Hal itu akan membuat nutrisi dari dagingnya terbuang.
Iya, salah satunya dengan memasak yang cukup lama atau mungkin bisa pakai serutan nanas gitu juga bisa juga.
Atau mungkin simply dibungkus pakai daun pepaya semalaman juga bisa.
Atau memang ada beberapa teknis khusus dan itu memerlukan waktu sih sebenarnya.
Kalau ibu kan, ibu-ibu kan biasanya ditusuk-tusuk pakai garpu.
atau dipukul pakai palu ya
Pukul pakai palu itu mungkin cara yang paling instan.
Sari dari dagingnya itu akan cepat keluar.
Yap, sate dan oseng-oseng daging biasanya menjadi menu praktis bila ingin mengolah daging kurban.
Namun, tidak ada salahnya mencoba menu steak di rumah.
Setelah daging dipotong sesuai ukuran yang diinginkan dan diberi pengempuk daging.
Taburi daging dengan garam, lada putih, lada hitam, dan balur dengan olive oil atau minyak zaitun.
Lalu diamkan beberapa saat.
Kemudian siapkan panci anti lengket dan beri sedikit minyak goreng.
Masaklah daging dengan api kecil.
Selamat mencoba dan menikmati.
Tim Liputan CNN Indonesia.